Juru bicara Partai Keadilan Sejahtera PKS Muhammad Iqbal membantah.
Pernyataan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang menyebut Partai Demokrat bisa hancur lebur jika tetap bersama Koalisi Perubahan.
Iqbal membantah pernyataan AHY itu karena berdasar hasil pemilu legislatif.
Partai Nasdem, PKS, dan PKB justru memperoleh kursi tambahan di DPR.
Iqbal mengklaim PKS tidak fokus pada perolehan kursi dan jabatan.
Melainkan pada tugas partai politik yang mewakili aspirasi masyarakat.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Menyindir koalisi perubahan pengusung Anies Muhaimin tidak solid.
AHY menyebut sebelum hasil pemilu resmi dibacakan,
Partai-partai politik di Koalisi Perubahan sudah melakukan manuver.
AHY bahkan bilang, jalan Partai Demokrat bergabung dengan Prabowo Subianto adalah pemberian Tuhan.
Kita tahu belum selesai semua sudah ke sana kemari.
Kalau kita di sana kemarin, ya kita ditinggalkan sendiri.
Alhamdulillah Tuhan dengan caranya menuntun kita bersama Bapak para.
Artinya kita mungkin merasa kecewa dengan perolehan kursi kita.
Di dalam pileg, tapi kita menang dalam upaya.
Saya kembali ke pemerintahan nasional.
Namun Direktur Eksekutif Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi menyebut.
Justru manuver politik Demokrat bergabung dengan Prabowo.
Bisa menjadi penyebab jebloknya perolehan kursi Demokrat di DPR.
Apakah kalau misalnya bergabung di koalisi yang lama.
Suara Partai Demokrat seturun sekarang.
Begini, Partai Demokrat ini mengeluarkan narasi perubahan itu 9 tahun terakhir pada masa Pak Jokowi.
Tiba tiba Partai Demokrat U turn ya, pindah haluan dari koalisi yang menarasikan perubahan bersama Mas Anies.
Kemudian pindah ke Pak Prabowo.
Dan memang tidak bisa dihilangkan dari spekulasi berkaitan dengan pemilihan Caimin sebagai wapresnya Mas Anies gitu loh. Jadi.
Di pemilu legislatif 2024, Partai Demokrat mendapat lebih dari 11.200.000 suara.
Naik dibanding pemilu tahun 2019 yang memperoleh 10.800.000 suara.
Tapi perolehan kursi Demokrat di DPR melorot.
Dari 54 kursi di tahun 2019.
Tim Liputan, Kompas TV.
Agus Harimurti Yudhoyono sindir koalisi perubahan.
Saya sebut jika masih bertahan di koalisi pendukung Anies.

Sebenarnya tidak menyindir ya, Cynthia ya.
Sebelumnya saya ingin menjelaskan konteksnya dulu.
Jadi beberapa hari lalu kan Partai Demokrat mengadakan buka puasa begitulah.
Yang dihadiri oleh ketua umum kami, Mas AHY.
Jadi ini acara ini sebenarnya sifatnya internal.
Namun karena sejak tanggal 21 Februari kemarin.
Jadi hampir seluruh kegiatan Mas Ahaye itu diikuti oleh media.
Begitulah. Akhirnya acara internal buka puasa ini.
Banyak juga media yang hadir.
Jadi Mas AHY menyampaikan di situ refleksi.
Karena memang buka puasa itu pasca tanggal 24.
Maret kemarin KPU sudah memutuskan hasil pemilu.
Jadi Mas AHY menyampaikan refleksi kepada kita.
Jadi patut kita syukuri seluruh kader, begitulah dia.
Perolehan kursi kita hari ini di Pileg.
Masih berpotensi lagi tambah 6 begitulah.
Karena kan Partai Demokrat hari ini mengajukan juga gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Terhadap 6 kursi begitulah dia.
Kita sebut saja ya, bukan sindiran karena tidak ada tujuan tertentu. Tunggu dulu sedikit, sebentar, sebentar, sebentar.
Kita juga menang di pilpres begitu dia.
Jadi ini hal yang patut kita syukuri.
Jadi apalagi hasil pilpresnya kan nggak menang yang di sebelah begitu.
Tidak menyebut partai apa pun ya dan lain lain begitu.
Oke, tapi gini Bang Jansen, sebut saja bukan sindiran ya.
Tapi tidak ada tujuan tertentu.
Tapi setiap cuplikan, setiap perkataan AHY itu kan pasti memiliki makna yang tersirat.
Hampir tidak ada sebenarnya makna yang tersirat di situ.
Baik, ditahan sampai di situ.
Soal rasa syukur ini kan tiap partai beda-beda.
Kalau Partai Demokrat, walaupun kami di pileg sekarang
Kursi yang sudah pasti, baik itu gugatan P3 lolos atau tidak ya.
Tambah potensi 6 kursi lagi plus menang pilpres.
Mungkin partai yang lain beda lagi rasa syukurnya.
Ini bukan sindiran, ini hanya merupakan bentuk rasa syukur.
Ya, yang pertama, terima kasih Bang Jansen sudah klarifikasi.
Jadi saya tadinya ingin menyampaikan beberapa catatan.
Karena Bang Jansen sudah menyampaikan ini soal.
Rasa syukur yang berbeda beda antar partai.
Dan juga emang setahu saya emang ini kelihatannya rapat internal ya.
Memang terasa banget, Mbak, sejak Mas Ahaye gabung di pemerintahan.
Memang Mas Ahaye memposisikan diri sebagai jubir betul hari ini.
Mengkelirkan berbagai persoalan yang tadinya demo.
Oke, tapi gini Mas Saiful, kan ada pernyataan. Ada di oposisi. Misalnya.
Ya, suaranya cukup kurang jelas ya.
Mas Saiful, ini kan ada pernyataan AHY yang juga menyebut
Kalau kita tetap di sana kemarin, kita ditinggalkan sendiri.
Yang lain sudah ke sana kemari. Bagaimana Anda menyikapi pernyataan ini?
Kalau yang tepat menurut saya.
Karena faktanya sampai hari ini PKB tidak tepat.
Ya karena PKB, PKS masih jalan terus hari ini.
Nasdem kita hormati memberikan ucapan.
Selamat, tapi saat yang sama.
Nasdem tetap menjadi bagian dari koalisi perubahan yang tetap mendorong.
Disebut bahwa pernyataan AHY tidak tepat tuh.
Karena AHY kan tadi kemarin sempat menyebut, beberapa waktu lalu sempat menyebut.
Ya, kalau kita di sana, tetap di sana, kita akan ditinggalkan.
Ini kembali ke soal karakter masing masing partai.
Jadi dua kali pemilu pilpres yang kemarin di mana kami kalah, ya kami konsisten di luar begitulah.
Ini kemarin tanggal 20 ditetapkan Pak Prabowo menang begitu.
Di koalisi sebelah itu tidak semua partai memang.
Sebagaimana disampaikan oleh Mas Ketua Komisi tadi, Mas Saiful Huda.
Ada partai yang memang sudah ke sana kemari begitu.
Manuver dan lain lain yang mungkin dalam tanda kutip begitu ada juga niatnya.
Jadi itu kan apa fakta fakta kontemporer saja kan.
Dalam beberapa hari terakhir ini pasca KPU menetapkan Pak Prabowo sebagai presiden terpilih begitu bersama Mas Gibran.
Oke, Mas Saiful, tapi pernyataan AHY kemarin menurut Anda itu sekedar ucapan syukur
Atau bisa dikatakan ada sindiran sih?
Ya, pernyataan AHY kemarin menurut Anda memang sekedar hanya ucapan syukur atau ada sindiran? Halo, Mbak.
Merasa tersindir atau terganggu tidak?
Ya, hampir pasti karena Mas AHY menempatkan diri sebagai jubir, memang kelihatannya menyindir ya, Mas.
Tapi ya nggak apa-apa, itu kan bagian dari.
Teman-teman Demokrat sudah menjadi bagian dari koalisi 02, menjadi bagian dari pemerintahan hari ini.
Wajar, tapi menurut saya nggak harus sampai sejauh itu sih sebenarnya.
Jadi menurut Anda pernyataan AHY terlalu jauh?
Terlalu jauh karena begini, ada fakta di mana yang disebut hancur lebur itu sebenarnya tidak terjadi.
Perolehan kursi PKB naik 10 kursi, Nasdem 10 kursi, PKS nambah 3 kursi.
Saya membayangkan kalau Partai Demokrat tetap menjadi bagian dari koalisi bisa nambah juga.
Jadi harusnya bisa naik juga kalau tetap bergabung gitu ya? Tidak malah berkurang ini hampir
Oke, Bang Jansen ada tanggapan nggak, Bang Jansen? Hampir pasti bisa.
Yang kedua perspektifnya itu kan pemilu.
Pemilu ini kan artinya pileg dan pilpres.
Akumulasi dari kedua hal itu, misalnya begitu, di tengah dinamika pilpres kemarin begitu, soal dukung mendukung itu.
Memang kan posisi Partai Demokrat apa ya dalam tanda kutip itu kan agak tersudut di beberapa tempat begitu.
Bahkan kemudian banyak pengamat yang mengatakan Partai Demokrat ini berpotensi tidak lolos di media sosial.
Ini akan kita benamkan kata banyak pendukung capres yang lain begitulah.
Partai kami dapat 44 kursi saat ini yang sudah pasti begitu, berpotensi tambah 6 kursi lagi.
Pilpres kami menang, ya kami syukuri.
Dalam battle tertentu mungkin kami kalah sebagaimana Mas Ahaye sampaikan.
Tapi dalam war, perang keseluruhan pemilu, kami mensyukuri terhadap posisi kami saat ini.
Dengan masuk ke pemerintahan 5 tahun ke depan, ya maka Partai Demokrat bisa berbuat lebih banyak untuk rakyat.
Dan saham kami di 5 tahun ke depan itu kan memang saham full.
Di kemenangan Pak Prabowo begitulah dia.
Makanya sekali lagi perspektifnya ini adalah ya tiap partai begitu, tiap organisasi beda beda rasa syukurnya.
Kami dengan posisi yang sekarang sudah kami syukuri.
Mas Huda, kalau melihat pernyataan yang disampaikan oleh AHY ini menurut Anda ada indikasi ingin memperlihatkan ke publik
Sejumlah partai politik lainnya bahwa AHY memiliki kedekatan khusus dengan Jokowi?
Ya sekali lagi publik melihat Mas Ahaye sudah jadi jubir betul loh.
Jadi jubir membenarkan semua persoalan, baik yang sudah dilakukan oleh pemerintah maupun yang sedang akan disusun oleh pasangan koalisi.
Padahal.
Menurut saya belum tepat waktunya juga sebenarnya.
Belum tepat waktunya, tapi bisa merespon atau bisa memperlihatkan sejauh mana kedekatan dengan Jokowi tidak menurut Anda? Karena kita masih dalam.
Saya tidak tahu persis. Saya tidak tahu persis, yang jelas Partai Demokrat nggak pernah kampanye Gibran.
Kayaknya Bang Jansen udah pingin statement nih.
Termasuk kemudian banyak ya apekanisasi kami itu ya Prabowo Gibran.
Jadi itu nggak benar yang disampaikan Mas Ketua.
Tapi kalau disebut sebagai jubir?
Pak Jokowi kan sudah punya jubir sendiri, termasuk lembaga kepresidenan kan sudah ada jubirnya sendiri begitu.
Yang pasti hari ini pertanggal 21 September kemarin ya, Mas Ahaye menjadi bagian dari pemerintahan Pak Jokowi.
Itu makanya ketika itu diberikan ke kami, kami pun kaget.
Itu makanya kami katakan, kan banyak juga media yang bertanya ke kita, kok bisa dapat ini ya?
Kami katakan mungkin ini buah perjuangan kami memenangkan Prabowo Gibran kemarin.
Kalau Prabowo Gibran kemarin tidak menang, mungkin kami nggak masuk juga ke kabinet.
Beda halnya kalau kami mendapatkan menteri itu sebelum tanggal 14 Februari misalnya.
Ini kan pasca itu kan, pasca hasil pemilunya keluar begitu.
Walaupun versi quick count ketika itu yang kemudian ditabalkan kembali begitu, dikuatkan melalui.
Keputusan resmi pleno KPU tanggal 20 Maret kemarin.
Kalau AHY sempat berada di koalisi perubahan, Anda kaget tidak dengan sikap, manuver, dan juga pernyataan yang saat ini disampaikan oleh AHY?
Ya, saya secara pribadi agak kaget ya, Bang. Jadi.
Ada perubahan yang menurut saya sangat drastis ya.
Ya tadi itu, misalnya soal IKN aja misalnya.
Mas Ahaye datang ke IKN dan beliau menyampaikan membenarkan semua narasi menyangkut soal IKN.
Yang di mana pada masa lampaunya.
Demokrat kan termasuk yang walk out pengesahan undang undang IKN misalnya.
Menurut saya ada lompatan yang cukup jauh banget.
Perubahan yang cukup jauh banget.
Sedikit. Anu ya, Boleh, boleh, boleh, silakan Bang Jansen.
Pertama soal IKN ya, mungkin nanti Mas Saiful Huda bisa melihat ulang begitu ya.
Hasil rapat paripurna DPR, Partai Demokrat itu menerima undang-undang IKN tapi dengan catatan.
Yang kedua, kalau soal walk out itu bukan di Undang-Undang IKN, tetapi di Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja begitu.
Jadi kenapa kok Demokrat ketika itu menerima tapi dengan catatan?
Waktu itu kita katakan, ini kan kita dalam pandemi COVID, ada cukup banyak uang ketika itu yang kemudian diarahkan untuk IKN.
Apa tidak lebih bagus itu difokuskan dulu ke penanganan COVID.
Plus yang kedua, di situasi COVID itu kan pertumbuhan ekonomi kita rendah.
Apa tidak lebih bagus ketika ekonomi sudah pulih, baru kemudian IKN ini ya kita kerjakan kembali, kita fokuskan kembali.
Jadi Anda tidak sepakat kalau ada perubahan yang signifikan dalam karakter, statement, dan juga manuver AHY? Uang lebih banyak kembali ke sana begitu.
Tadi kan temanya khusus soal IKN begitu. Saya ingin meluruskan itu, Sinti.
Jadi Partai Demokrat bisa dibuka catatannya begitu di rapat paripurna DPR termasuk di seluruh berita media begitu.
Partai Demokrat menerima IKN gitu, tapi dengan catatan, catatannya saya sampaikan tadi begitu.
Sekarang ekonomi kita sudah mulai tumbuh. Itu dia kan nggak apa-apa toh. Itu uangnya sudah mulai berlebih diarahkan untuk pembangunan IKN begitu. Itu dia sih.
Terima kasih Bang Jansen Sitindaon dan juga Mas Saiful Huda sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang. Selamat sore.